Presiden Joko Widodo melihat langsung tempat pembuatan amunisi di PT Pindad Turen Malang, Jawa Timur pada Senin siang.
Presiden disopiri oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Mengendarai kendaraan taktis Maung, Presiden Jokowi melakukan kunjungan di PT Pindad di Turen pada Senin siang.
Kedatangan Jokowi ini didampingi oleh Ibu Negara Iriana Widodo, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, dan juga Menteri BUMN Erick Thohir.
Jokowi melihat proses serta tempat produksi berbagai jenis amunisi. Pasalnya pemerintah telah melakukan penyertaan modal di PT Pindad untuk menaikkan kapasitas produksi amunisi.
Penyertaan modal ini dilakukan karena industri pertahanan milik pemerintah ini diminati oleh pasar luar negeri.
Selain penyertaan modal, pemerintah juga berencana memindahkan secara bertahap PT Pindad yang ada di Bandung ke Subang untuk memaksimalkan produksi kendaraan taktis.
Ada tiga agenda kunjungan Jokowi ke Malang.
Jawa Timur, yakni ke Pasar Tradisional Bululawang, PT Pindad, dan Pasar Rakyat Rampal, Kota Malang.
Dalam ketiga agenda tersebut, Jokowi didampingi oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan juga Menteri BUMN Erick Thohir.
Sebelum diberi PMN, produksi Pindad untuk peluru ini 275 juta peluru.
Setelah kita beli PMN sebesar 700 miliar, produksinya meningkat menjadi 415 juta peluru, hampir dua kali lipat.
Akan kita geser Pindad yang ada di Bandung untuk dipindahkan secara bertahap, dipindahkan ke kawasan industri di Subang yang dimiliki oleh.
Presiden Joko Widodo menolak kunjungan kerja Kabupaten Malang, Jawa Timur yang disebut bernuansa politis.
Menurut Jokowi, salah satu agenda kunjungan ke Kabupaten Malang, Jawa Timur ini adalah mengunjungi PT Pindad.
Karena itu, ia mengajak Menteri Pertahanan Prabowo Subianto serta Menteri BUMN Erick Thohir.
Ini kita mau ke Pindad, ke Kabupaten Malang ini.
Pindad itu berada di bawah Pak Menteri BUMN Erick Thohir dan di bawah Pak Menteri Pertahanan Pak Prabowo.
Ya, nggak ada hubungannya dengan yang ditanyakan.